Ini dia ikan tuna seberat 63 kg yang ditampilkan dalam Tuna Cutting Show di salah satu restoran Jepang di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Ikan tuna ini dipotong bagian per bagian hingga berbentuk irisan dan siap untuk disantap.
Mari kita lihat aksi Dodi Silpani, chef profesional memotong ikan tuna ini.
Sebelum dipotong, kulit ikan tuna dilepaskan terlebih dahulu.
Tujuannya agar memberi jalan untuk file atau irisan irisan kecil.
Lalu potong bagian kepala tuna, rahang, dan ekornya.
Terakhir, daging tuna di file satu persatu hingga habis.
Proses file tuna biasanya memakan waktu hingga 1 jam 20 menit.
Atraksi yang digelar 2 minggu sekali ini menjadi hiburan tersendiri bagi pengunjung restoran.
So far sih ini ya, apa namanya, menarik juga sih tadi pada waktu pemotongannya.
Ya kan. Jadi memang oh ternyata kayak gitu sih cara apa namanya potong ikan. Baru ngeliat juga sih ikan tuna segede itu.
Bagus, seru. Aku lihat ada itu kan di Instagram kan hari ini. Jadi sengaja datang buat liatin ini.
Kg ini habis dalam sehari.
Selain dikonsumsi langsung,
Ikan tuna juga diolah menjadi hidangan lain.
Seperti gyoza, hamburg, dan katsu.
Ada tips dari Chef Doni Silvani nih.
Untuk mengenali tuna yang masih segar.
Untuk tuna sedikit tricky ya.
Kalau untuk membedakannya.
Kalian bisa lihat itu bagian ekor.
Ketika kalian dapat tuna utuh.
Itu bagian ekor kalau sudah menyentuh lantai.
Tapi kalau masih mengambang dari daratan.
Dari lantai atau apa pun itu.
Doni menambahkan jika ikan tuna.
Sudah dalam bentuk irisan.
Kalau warnanya merah darah,
Tandanya ikan masih segar.
Tapi kalau warnanya pink,
Itu berarti ikan sudah disuntik oksigen.
tidak tidak tidak
Ini adalah salah satu tuna.
Yang rasanya tersegar.
Ada sedikit manis-manisnya.
Dan juga crunchy.
Nah, ditambah dengan paduan wasabi yang
Dan juga soyanya.
Membuat sashimi ini rasanya begitu.
Enda Rizaldi, Jakarta.